Pol Argo Yuwono membenarkan kejadian penusukan tersebut. Peristiwa itu terjadi pada Kamis pukul 23.00 waktu Indonesia Barat. Korban penusukan adalah anggota Satuan Intel Brimob Bripka Frence. Pelaku menusuk korban menggunakan pisau. Bripka Frence terluka di bagian perut kanan dan dilarikan ke Rumah Sakit Bhayangkara, namun nyawa korban tidak tertolong.